Jadi kami tidak mau tahu, kami taunya yang berdasarkan keputusan itu ada dua nama lagi. Yang harus.
Oke, jadi hari ini ada hal yang membahagiakan tentunya dan ada juga hal yang membuat kami kecewa.
Hal yang membahagiakannya adalah Polri sudah bisa memastikan bahwa.
Pelaku yang ditangkap adalah salah satu DPO.
Tentunya kami sebagai korban merasa senang, merasa ada angin barulah, energi baru atas tertangkapnya pelaku tersebut.
Namun, ada hal juga yang membuat kami kecewa adalah kenapa Polda menyatakan bahwa dua DPO tersebut itu tidak ada alias fiktif.
Artinya dalam hal ini adalah.
Kuasa hukum menilai bahwa sepertinya polisi melempar tai ke kejaksaan.
Yang artinya ini adalah kesalahan kejaksaan bahwa pembuktiannya bahwa dua DPO itu seperti tidak.
Harusnya ini pihak kejaksaan yang harus menilai itu.
Oke, kita bahas perihal itu tadi ya.
Jadi memang di dalam amar putusan ya, amar putusan ini bacakan Tan.
Saya bacakan ada beberapa barang bukti singkatnya.
Semua barang bukti tersebut di atas dikembalikan kepada penyidik Reskrim Polda Jabar untuk dipergunakan dalam perkara lain, yaitu atas nama Saudara Andi, Saudara Dani, Saudara Peggy alias Perong.
Jadi di dalam amar putusan ini sudah jelas.
Sebagai DPO yang harus dicari.
Jadi pertanyaannya, siapa yang paling bertanggung jawab?
Atas kematian Vina dan Eki.
Kalau dua DPO itu dihilangkan.
Apakah serta-merta kami selaku kuasa hukum percaya begitu saja?
Berarti selama ini tentunya yang harusnya bekerja adalah
Kami taunya yang berdasarkan keputusan itu ada dua nama lagi.
Dengan ditiadakannya seperti ini gimana nih harapannya? Ya.
Sekarang gini, kalau ini ditiadakan, harus bisa kepolisian menjelaskan fakta persidangan saat itu.
Tentunya kan dakwaan itu kan berdasarkan isi BAP.
BAP, kemudian ada dakwaan, kemudian ada
Berarti kan selama ini patut diduga ada ketidakjujuran di dalam persidangan.
Bagaimana coba? Kalau produk hukum saja dikatakan fiktif.
Berarti kesaksian mereka patut dipertanyakan dong.